Kita awali informasi pertama dari Jazirah Arab Saudi, Imam Besar FPI Rizik Syihab mengirim pesan suara dari Mekah.
Dalam pesan tersebut, ia menyerukan kepada para pengikutnya agar merubah gerakan 2019 ganti presiden menjadi gerakan 2019 Prabowo Presiden.
Pernyataan Rizik dalam rekaman suara itu diputar saat malam anugerah 212 Award Jumat pekan yang lalu.
Rizik menginginkan agar gerakan 2019 tidak padam dan ditingkatkan.
Ia juga meminta agar tahun 2019 dijadikan sebagai tahun perubahan.
Saya juga ingin mengingatkan agar gerakan 2019 ganti presiden tidak boleh padam.
Bahkan harus terus, terus, terus ditingkatkan.
dan di awal tahun dua ribu sembilan belas ini
saya ingin mengingatkan agar gerakan dua ribu sembilan belas ganti presiden tidak boleh padam
Saya ingin mengingatkan semua pihak, sudah waktunya gerakan 2019 ganti presiden untuk kita tingkatkan menjadi gerakan 2019 Prabowo Presiden Republik Indonesia.
Ya, usulan Rizik ini disambut positif oleh inisiator gerakan 2019 ganti presiden Mardani Alisera.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Mardani menyetujui usulan Rizik Syihab.
Hal ini dikarenakan.
Waktu pelaksanaan Pilpres tinggal menghitung hari, sehingga usulan Rizik diperlukan supaya misi memenangkan Prabowo Sandi bisa lebih fokus lagi.
Menanggapi slogan 2019 Prabowo Presiden, juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf, Ace Hasan Syazili mengaku.
Tidak heran dengan hal tersebut, Aceh menduga inisiator tagar 2019 ganti presiden sudah merancang skenario ini.
Menurut Aceh, perubahan nama gerakan 2019 ganti presiden.
Menjadi gerakan 2019 Prabowo Presiden menunjukkan bahwa gerakan ini merupakan gerakan politik yang berbarut moral.